Ampun Ki Lurah, mereka kabur, Ki. Apa? Kabur?
Siapa yang berani melepaskan tawananku? Ampun Ki, kami tidak bisa melihat wajah mereka dengan jelas.
Ki, karena suasana sangat gelap. Sepertinya mereka sudah bosan hidup.
Kalau gitu, kita kejar sekarang. Ayo!
Aku ingin sekali menjadi anak yang bisa membuat ayahanda bangga.
Tetapi aku hanya bisa terkapar di sini.
Bangunlah putraku.
Kau harus kuat. Masih banyak tanggung jawab yang harus kau pikul.
Ayahanda, aku sudah tidak kuat lagi, Ayahanda. Aku ingin menyerah, Ayahanda.
Seorang kesatria tidak mengenal dengan kata menyerah.
Percayakan.
Semuanya kepada Sang Maha Pencipta.
Karena Sang Maha Pencipta.
Akan selalu melindungi.
Bangunlah, putraku.
Aku akan berusaha.
Kalau saja Yunda.
Rara Santang bertemu denganku.
Aku jauh lebih tenang bersama Yunda di sini.
Jika aku meninggal di sini.
Sebentar lagi aku akan bertemu dengan Raka.
Di alam kubur.
Aku rindu dengan Raka.
5 tahun kita berpisah.
Maka jemputlah aku.
Aku ingin bersamamu, Raka.
Kenapa tadi kau diam saja?
Kau tidak membantu kami.
Belum saatnya kalian bisa.
Ibu tidak tahu jurus apa yang digunakan oleh Siliwangi.
Jurus yang digunakan Siliwangi.
Adalah jurus yang tidak bisa diremehkan.
Hampir tidak ada tandingannya.
Jurus apa itu?
Aku belum pernah mendengarnya.
Pengetahuanmu baru hanya sebatas ujung kuku.
Jurus yang digunakan oleh Siliwangi.
Adalah jurus pamungkas Brajamusti.
itu ada tiga jurus
dan braja musti
dan braja musti
Itu benar, Ibu.
Dan banyak yang tidak mengetahuinya.
Dalam hitungan 100 tahun satu kali.
Ada satu orang kesatria yang sanggup menguasainya.

Aku tidak menyangka.
Siliwangi memiliki kekuatan sedahsyat itu.
Aku juga tidak percaya.
Siliwangi yang bisa menguasai jurus itu.
Dia memang orang yang hebat.
Tapi bukan berarti kita tidak bisa mengalahkannya.
Apa yang harus aku lakukan?
Kita harus bisa menciptakan jurus penangkal Pamungkas Brajamusti.
Dan jurus penangkalnya adalah.
Kita tidak boleh kalah.
Aku sudah membangunkanmu dari dalam kubur.
Kau harus mengalahkan Siliwangi.
Aku akan mengalahkan Siliwangi.
Aku akan membebaskan kalian dari penjara ini.
Aku akan membuka penjara ini dengan kekuatanku.
Kalian cepat pergi dari sini.
Ki. Apa? Kabur? Siapa yang berani
Ampun Ki, kami tidak bisa.
Lihat wajah mereka dengan
Jelas, Ki, karena suasana sangat
Kejar sekarang. Ayo.
Kumaha ieu teh? Nyimas Ratu Kentring Manik.
Kumaha teh ka Abah mah, aduh.
Alhamdulillah, Gusti Ratu teh tidak kenapa-napa.
Aku sudah berhasil membebaskan mereka.
Sekarang tinggal wanita yang ditahan oleh Kilurah.
Mari kita bebaskan mereka juga.
Jagat Dewa Batara.
Ke mana mereka pergi?
Maupun Rangga Buana.
Memiliki kemampuan untuk menghindar dari penerawangan.
Tapi aku tidak boleh menyerah.
Aku harus mendapatkan kembali kujang kembar itu.
Nyai, kok kenapa datang lagi?
Sekarang waktunya aku membebaskan kalian semua.
Bukankah kami sudah katakan, Nyai, bahwasanya kami takut ketahuan Kilurah.
Dia akan mencelakai keluarga kami, Nyai.
Paman, bawa keluarga mereka ke sini.
namaku akan bersama budak budak ini
Terima kasih. Iya. Abah, abah, alhamdulillah. Pasti.
prof bocora berubah mudanya dengan hak yang kita mampukan
Karena kami tidak berhasil mencegah perampok itu untuk membunuh orang ini.
Terima kasih Kisanak.
Setidaknya perampok itu tidak datang ke kampung ini lagi.
Kami mohon jenazah ini diurus dengan baik.
Kalau begitu, kami permisi.
Harusnya kita bersyukur, Rai.
Bahwa orang itu bukanlah Rai Kian Santang.
Tapi aku tidak bisa membayangkan.
Bagaimana jika Rai Kian Santang mengalami hal yang sama seperti orang tadi?
Raka, kita harus segera menemukan Rai.
Aku tidak.